Diduga akibat jalanan licin dan menurun, sebuah minibus terperosok ke dalam jurang sedalam 200 meter di Kabupaten Garut.
Akibatnya seorang pengemudi dan penumpang minibus tewas.
Sementara itu, kecelakaan yang melibatkan tiga kendaraan di ruas tol Cipularang menewaskan seorang pengemudi truk.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di Jalan Raya Pakenjeng, Kabupaten Garut, Minggu sore.
Sebuah minibus berwarna hitam masuk jurang sedalam hampir 200 meter.
Akibatnya dua orang tewas, termasuk sopir bernama Muhammad Nur Hakiki.
Keduanya dievakuasi ke Puskesmas Sindang Ratu, Kecamatan Pakenjeng, Kabupaten Garut.
Dugaan sementara kecelakaan terjadi akibat jalanan licin sehabis diguyur hujan.
Laju minibus tidak terkendali saat melintasi jalanan berkelok dan menurun cukup curam.
Yang meninggal berapa orang informasinya? Yang meninggal yang sudah ketemu 2 orang ya.
Sementara itu kecelakaan juga terjadi di ruas tol Cipularang kilometer 91 Sukatani, Purwakarta Minggu pagi.
Kecelakaan ini melibatkan dua buah truk dan sebuah mobil sedan.
Diduga pengemudi truk bernomor polisi BE 9009 JJ dengan nama Hengki mengantuk.
Sehingga truknya menabrak truk pengangkut kapur bernomor polisi B9833NF yang melaju di depannya.
Truk pengangkut kapur pun terguling.
Sementara di belakang, pengemudi mobil sedan tidak mampu menghindar.
Dan menabrak bagian belakang truk Hengki.
Akibat kecelakaan ini, Hengki tewas di lokasi kecelakaan.
Sedangkan dua pengemudi lainnya terluka.
Tim Liputan Transmedia.